Mantan Wali Kota Bogor, Bima Arya, menyatakan akan maju dalam pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Pengalaman menjabat sebagai wali kota Bogor dua periode.
Serta warga asli Jawa Barat menjadi alasan Bima Arya maju di Pilgub Jawa Barat.
Bima menyebut mendapat tugas dari Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan untuk maju di Pilgub Jawa Barat.
Ia juga diminta menjalin komunikasi dengan Ketua PAN DPW Jawa Barat, Desi Ratnasari.
Insya Allah ya, ini tanda awal perjuangan kita ikhtiar untuk Jawa Barat.
Saya ditugaskan oleh Bang Zul, Ketua Umum PAN, untuk ikhtiar di Jawa Barat.
Saya terus komunikasi dengan Ibu Ketua, meminta saling mendoakan lah.
Partai sudah mendorong, memberikan perintah untuk berikhtiar.
Membangun komunikasi politik, membangun dukungan dari warga Jabar. Pekerjaan yang layak.
Bursa calon gubernur Jawa Barat masih dinamis.
Partai Persatuan Pembangunan atau P3 menyatakan telah menyiapkan kader terbaik.
Untuk berkompetisi di pemilihan gubernur Jawa Barat.
P3 juga membuka diri untuk berkolaborasi dengan pihak lain.
Kita akan menghadapi pemilu kada serentak. Ya.
Tidak terkecuali termasuk Jawa Barat.
Karena itu kita mempersiapkan diri.
Termasuk di dalamnya kader-kader nanti yang akan ikut berkompetisi.
Dalam kancah pemilu kada baik di tingkat kabupaten, kota, dan tingkat provinsi.
Nah, juga tentu tidak menutup kemungkinan bahwa karena mungkin kader kita di daerah tertentu itu tidak ada yang ingin mencalonkan diri.
Maka tentu kita menerima kader dari lain ya untuk berkolaborasi.
Berjuang di Partai Persatuan Pembangunan untuk mensukseskan pemilu kada bagi calon yang mencalonkan.
Wakil Sekjen PKB Saiful Huda mengaku siap menantang Ridwan Kamil di Pilkada Jawa Barat.
Saiful Huda pun memastikan PKB akan membentuk poros sendiri di luar dari pencalonan Ridwan Kamil.
Saya nyalon gubernur, bukan wakil gubernur ya.
Jadi kalau wakil gubernur saya akan serahkan pada kader yang lain.
PKB Jawa Barat memastikan untuk gubernur akan bikin poros di luar Kang Ridwan Kamil.
Sejauh ini sudah ada beberapa nama yang berpotensi masuk bursa calon gubernur Jawa Barat.
Termasuk Ridwan Kamil yang merupakan mantan gubernur Jawa Barat.
Selain Ridwan Kamil, nama sang istri Atalia Praratya juga masuk bursa calon gubernur Jawa Barat.
Tokoh lain yang digadang-gadang bakal ikut di Pilgub Jawa Barat antara lain mantan Bupati Purwakarta, Dedi Mulyadi.
Anggota DPR RI Desi Ratnasari.
PSSI Muhammad Iriawan atau Iwan Bule.
Mantan Bupati Karawang, Selika Nurahadiana.
Hingga Wasekjen PKB Saiful Huda.
Hingga kini, partai-partai politik sedang mempersiapkan jagoannya untuk berlaga di Pilkada Jawa Barat 2022.
Siapa yang akan maju dan menduduki kursi Jawa Barat 1 patut kita nantikan.